Jadi itu, hal-hal yang kecil seperti ini jangan dulu ditinggalkan, apalagi permainan tradisional.
Di zaman-zaman yang teknologinya itu cukup cukup berkembang ya.
Itu yang akan kita bahas.
Sekarang ini kalau kita lihat anak-anak sudah jarang sekali bermain petak umpet, lompat galah dan macam-macam.
Nah, sekarang juga anak-anak ini kalau Anda perhatikan ya, ada di mall atau di tempat-tempat yang lain.
Itu pasti lagi main gadget dan semua gamesnya ada di gadget gitu.
Dibandingkan dengan permainan tradisional, menarik mana sih sebetulnya?
Antara permainan tradisional dan juga permainan yang ada di gadget.
Padahal di dalam permainan tradisional terdapat keteladanan yang bisa didapat oleh anak-anak.
Mulai dari kerjasama, sportivitas, dan juga tanggung jawab.
Kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Mau jatuh. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri.
Kapan terakhir kali Anda melihat anak-anak bermain seperti ini?
Di samping permainan tradisional, anak-anak zaman sekarang cenderung lebih menyukai permainan modern.
Seperti video game atau permainan komputer lainnya.
Padahal permainan tradisional mengajarkan anak-anak kesederhanaan dan kebersamaan.
Permainan tradisional anak-anak seperti engklek, gasing, dan congklak.
Saat ini sudah jarang dimainkan, bahkan sudah mulai ditinggalkan.
Kemajuan teknologi adalah salah satu faktor penyebabnya.
para orang tua begitu mengingatkan mereka
Mudahnya memberikan anak-anak akses terhadap gadget.
Sehingga mereka tak lagi melirik permainan tradisional.
Orang tua tidak mengenalkan secara dini permainan tradisional.
Karena pertama, untuk memainkan permainan tradisional.
Seringkali anak membutuhkan teman bermain.
Barangkali orang tua-orang tua zaman sekarang menjadi lebih sibuk.
Sehingga tidak punya waktu untuk menemani anaknya bermain.
Secara audio dan visual, fitur-fitur dalam gadget
Menarik bagi anak-anak dibandingkan dengan permainan tradisional.
Namun, permainan tradisional memiliki banyak dampak positif.
Bagi perkembangan karakter anak.
Inilah alasan utama Andy Aras mendirikan gudang dolanan.
Dengan visi utama membangkitkan permainan tradisional.
Permainan ini memiliki nilai-nilai luhur.
Untuk dimainkan anak-anak bagus karena mengajarkan banyak hal.
Mengajarkan tentang kehidupan. Ya kan.
Nilai-nilai yang ada itu.
Seperti nilai kejujuran, sportivitas.
Taat pada aturan, kebersamaan, kesederhanaan.
Dan masih banyak nilai nilai yang lain.
Kalau alat-alat ini atau permainan itu hilang.
Kebersamaan menjadi daya tarik mengapa anak-anak.
Tetap memainkan permainan tradisional ini.
Soalnya seru, gratis.
Nggak pakai biaya.
Sama bisa banyakin teman.
Lebih seneng sih ya.
Mainnya tuh bareng teman-teman.
Nggak main sendiri.
Terus seru juga.
Main keringet-keringetan, panas-panasan.
Perkembangan teknologi dan modernisasi tidak bisa dihindari.
Namun orang tua dapat melatih kebiasaan anaknya sejak dini.
Orang tua bisa berinteraksi dengan anak.
Dan mengenalkan mereka pada permainan tradisional yang menyenangkan.
Dan baik bagi perkembangan fisik dan mental anak.
Ya, tapi sebetulnya kalau di daerah-daerah sih masih banyak ya yang bermain seperti itu.
Terakhir juga saya ke Papua misalnya.
Anaknya masih sih bermain permainan tradisional seperti yang tadi itu ya.
Ini masalah di masyarakat urban nih, di perkotaan sebetulnya.
Belum lagi dengan keterbatasan lahan bermain buat anak-anak juga.
Iya, sebetulnya kan biasanya orang tua juga ya.
Berusaha mengenalkan kembali permainan-permainan tradisional.
Bukannya hanya menyerahkan gadget untuk mereka mainkan.
Karena kan pasti langsung diem ya.
Kalau misalnya dikasih gadget dia hanya menonton.
Oke, jadi itu memang tugas kita bersama juga ya.
Supaya anak-anak tentunya lebih mengenal lagi permainan-permainan itu.